Kini bersama CNN Indonesia Breaking News bersama saya Ratu Nabila. Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat hingga pukul 16.00 waktu Indonesia Barat, korban meninggal dunia akibat bencana tsunami di Banten dan Lampung telah mencapai 222 orang. BNPB mencatat korban luka-luka sebanyak 843 orang dan korban hilang sebanyak 31 orang. Kepala Pusat Data
Dan Humas BNPB Sutopo Purwo Nugroho mengatakan jumlah ini diperkirakan masih akan terus bertambah karena belum semua korban berhasil dievakuasi. Dan untuk memperbarui informasi pencarian korban, kita langsung bergabung dengan

Ini sendiri memang menjadi salah satu titik aman, di mana kalau misalnya bisa lihat di belakang saya, ini adalah salah satu lapangan futsal yang dijadikan sebagai tempat pengungsian untuk sementara waktu ini. Dan beberapa pengungsi yang datang sini memang belum sempat.
Kembali melihat rumah-rumah mereka pada saat kejadian tsunami itu terjadi. Dan di kawasan ini juga ada sejumlah aparat ataupun pihak-pihak yang sudah membuka posko untuk memberikan akomodasi baik itu dari segi makanan ataupun tempat tinggal sementara ini untuk mereka bisa melakukan.
Bisa beristirahat sejenak karena mereka memang masih mengalami trauma beberapa di antaranya. Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut dan juga lebih jelasnya lagi, saat ini sudah ada bersama saya Dirjen dari Linjamsos dari Kementerian Sosial, yaitu Bapak Hari Hikmat. Halo Pak, selamat malam Pak. Selamat malam Mas. Oke. Pak, boleh diinformasikan Pak kepada kami saat ini total pengungsi yang ada di lokasi ini sudah ada berapa banyak Pak? Ya, sampai malam ini yang ada di lokasi pengungsian di lapangan futsal ini ada 148 jiwa dan 36 keluarga.
Berasal dari kampung sekitar Labuan ini yang memang mereka umumnya terdampak dalam pengertian tidak selalu rumahnya rusak, tetapi
Lebih karena mereka merasa sangat khawatir terhadap tsunami atau gelombang yang tinggi terjadi lagi seperti pada tanggal 22 malam. Dan itulah yang membuat mereka diarahkan dari pihak kecamatan karena yang mengungsi di kantor kecamatan itu cukup membludak.
Kebetulan hari ini sudah siap di sini ada salah seorang donatur atau orang yang sangat peduli, Pak Margono, Haji Margono, yang dia punya usaha futsal.
Tapi merelakan tempatnya sebagai tempat pengungsian dan kami coba layani dengan berbagai pemenuhan kebutuhan dasar, terutama memang penyediaan makanan yang disiapkan oleh Tagana dan sekarang sudah.
Bergabung di sini dari 200-an Tagana dan mereka sudah mulai malam ini masak, udah 2.000 porsi. Sudah tentu bukan hanya memenuhi kebutuhan makanan di lokasi sekarang di tempat futsal ini, tetapi juga memenuhi kebutuhan-kebutuhan yang pengungsi-pengungsi di daerah lain.
Termasuk sampai ke Angsana juga kita drop dari sini, Cinangka juga kita bantu dari sini, termasuk juga yang dari Carita. Jadi memang sementara malam ini baru 2 titik dapur umum, dan besok insya Allah.
Tambah 3 titik lagi sehingga di 10 kecamatan yang terdampak di sekitar pesisir pantai itu sudah ada 5 dapur umum yang bisa melayani antara 3.000 sampai 4.000 nasi bungkus. Nah, selebihnya kalau ada warga yang memerlukan makanan tetapi
Bisa mereka mengerjakan dapur mandiri. Nanti dari pihak Dinas Sosial dan Tagana akan mensuplai bahan pangan termasuk beras dan lauk pauk, dan itu salah satu cara agar tidak terkonsentrasi di satu titik yang memang upaya untuk mengendalikannya juga tidak mudah kalau terlalu banyak dalam satu titik. Gitu. Oke Pak, lalu selain dari dapur umum Pak yang disediakan, hal-hal apa saja yang diberikan kepada para pengungsi yang ada di sini dan juga beberapa tempat yang lainnya yang memang
Di bawah dari pengaturan dari yang dilakukan oleh Dirjen Linjamsos dari Kemensos sendiri, Pak. Ya, kami sudah dalam posisi on the way, ada bantuan logistik, selain daripada bantuan pangan yang sifatnya makanan siap saji dan lauk pauk termasuk juga makanan anak, ada bantuan untuk tempat tinggal sementara termasuk juga tenda, tenda darurat maupun tenda yang sifatnya tenda gulung yang bisa digunakan untuk sementara, tenda keluarga, dan juga
Bed untuk alas, ada sandang, selimut, termasuk juga ada perlengkapan keluarga, family kit, kidwear maupun foodwear. Ini juga dalam proses mungkin 1-2 jam lagi sudah sampai ke lokasi.
Besok kita akan lengkapi para pengungsi ini dengan termasuk alasnya, walaupun sekarang sudah sangat nyaman kelihatannya karena kebetulan ini dialasi oleh karpet di lapangan futsal, tapi di tempat lain kan perlu kita berikan alas juga yang.
Baik dalam bentuk matras, di samping selimut dan sebagainya, termasuk kebutuhan anak-anak, kita bertahap akan kita bantu sehingga paling tidak.
Kalau mereka masih merasa khawatir, mereka punya tempat alternatif untuk berlindung. Dan juga mulai besok juga kita akan aktivasi layanan dukungan psikososial.
Lebih karena rasa khawatir yang sangat.
Luar biasa daripada.
Melihat kejadian sehari sebelumnya.
Banyak korban yang bergelimpangan.
Di tengah-tengah mereka sedang
Melarikan diri lebih baik.
Mereka segera berlindung dan tadi.
Siang kan sempat ada isu.
Tsunami kembali karena.
Ada masyarakat yang melihat.
Gelombang laut sempat turun.
Dan mereka menganggap ini.
Akan terjadi gelombang yang tinggi lagi.
Sehingga berhamburanlah. Nah, dampaknya itu.

Kecamatan ini yang teridentifikasi.
Yang sekarang sebetulnya ditinggali oleh.
Yang bukan karena rumahnya rusak.
Walaupun di antara mereka ada yang rumahnya rusak.
Yang seperti itu memang.
Butuh tempat tinggal sementara lebih lama.
Bahkan harus disiapkan juga.
Kalau rumahnya nanti tidak bisa.
Dibangun lagi, mungkin kita harus siapkan.
Dulu hunian sementara.
Sampai nanti dipastikan dapat hunian tetap.
Nah, itu yang dilakukan.
Dan layanan sosial.
Kalau tempatnya seperti ini.
Kami bisa lakukan tidak hanya untuk
Anak-anak, tetapi juga untuk
Para orang tua, termasuk ibu-ibu.
Orang tuanya juga perlu kita sentuh.
Agar mereka tidak terlalu khawatir.
Ataupun kalau sampai terjadi mereka tahu.
Harus bagaimana dan harus.
Bersikap seperti apa, bahkan membawa.
Anak-anak yang harus diutamakan.
Misalkan untuk diselamatkan.
Jadi daerah ini memang ya.
Sudah diperkirakan oleh BMKG.
Tahun sebelumnya bahwa ini.
Daerah potensi bisa terjadi.
Tsunami maupun gelombang tinggi.
Sehingga tidak ada jalan lain, masyarakat harus.
Siap, harus selalu waspada.
Dan ya nanti Tagana.
Akan turun juga memberikan.
Penyuluhan kepada warga.
Tentang bagaimana menghadapi tsunami.
Menghadapi gempa, menghadapi berbagai
Yang mungkin terjadi, itu perlu kita lakukan.
Sehingga ya paling tidak warga ini.
Harmoni dengan situasi bencana.
Yang mungkin sewaktu-waktu bisa menimpa warga.
Di Banten dan sekitarnya.
Baik, terima kasih Pak Hari atas informasi.
Dan juga waktunya yang sangat konkret sekali.
Dan semoga apa yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Ataupun pengungsi di sini bisa terakomodir.
Seluruhnya gitu Pak ya.
Terima kasih banyak Pak Heri atas waktunya.
Ratu, itulah tadi perbincangan saya dengan
Dirjen Perlindungan dan juga Jaminan Sosial dari Kemensos.
Sendiri, yaitu Bapak Hari Hikmat.
Dan informasi terakhir yang saya dapatkan.
Bahwa besok juga rencananya.
Juga akan datang ke lokasi ini untuk memberikan.
Ataupun melihat bagaimana kondisi.
Dari para pengungsi yang ada di sini.
Sementara saat ini juga pihak TNI.
Khususnya dari Pangdam.
Kodam 3 Siliwangi.
Yang mengakomodir wilayah di Banten.
Dan juga Jawa Barat menurunkan sekitar.
Yang nantinya akan disebar di sejumlah titik.
Untuk melakukan pembersihan dan juga proses.
Pencarian dari sejumlah warga.
Yang akan ataupun.
Menjadi korban dari tragedi.
Tsunami yang menerjang sejumlah kawasan.
Yang ada di Provinsi Banten dan juga yang ada.
Di Provinsi Lampung.
Ratu. Ya, Albi, dari
seribu dua ratus personil begitu yang akan
Diturunkan untuk melakukan pembersihan.
Dan juga evakuasi. Apakah
Malam ini juga masih.
Dilakukan evakuasi ataupun pencarian.
Di sana atau sudah dihentikan?
Dan akan dilanjutkan esok pagi.
Seperti apa proses evakuasinya di sana?
Ya Ratu, terkait dengan
Proses pencarian ataupun evakuasi.
Memang sampai saat ini masih dilakukan di sejumlah
Tempat, tetapi itu dilakukan secara
Swadaya oleh masyarakat sekitar karena.
Untuk pihak dari Basarnas ataupun.
TNI dan juga pihak kepolisian.
Yang memang harusnya melakukan proses evakuasi.
Baru akan kembali.
Mulai proses pencarian mereka sekitar besok.
Pagi sekitar pukul 7 karena.
Pada malam hari seperti ini, visibilitas ini
Sangat terbatas seperti itu sehingga.
Selain membutuhkan tenaga yang ekstra.
Dari sejumlah personil yang ada, mereka juga.
Nantinya akan merasa kesulitan.
Karena sejumlah akses seperti misalnya untuk
Menuju ke kawasan sumur yang berada di
Di sekitar dekat kawasan Pantai Tanjung Lesung.
Itu masih terisolir dan membutuhkan.
Sejumlah peralatan untuk dapat
Membuka akses tersebut sehingga.
Masyarakat yang saat ini masih ada di sana nantinya.
Bisa diselamatkan ataupun dipindahkan.
Ke tempat yang lebih aman karena memang.
Masih ada informasi-informasi yang
Belum bisa tervalidasi bahwa ada.
Ancaman-ancaman terkait dengan
Adanya tsunami susulan atau tidak. Dan.
Masyarakat diimbau untuk tidak panik dan harus.
Memvalidasi informasi tersebut kepada pihak-pihak.
Resmi seperti dari BNPB.
Ataupun dari BMKG sendiri. Begitu, Ratu.
Baik, Albi, terima kasih atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.